Lagi pengen es.
Segelas berapa?
Ribu nggak boleh ya?
3000 nggak pakai aksesoris.
Ya udah, nggak apa-apa.
Es podeng, Bang.
Iya, sebentar, Mbak. Sepeda saya! Tenang.
Es podeng saya nggak dibayar.
Saya sumpahin.
Buat ngejar maling sepeda.
Kalau Bapak nggak percaya,
Perempuan ini buat jaminan.
Yang barusan siapanya kamu?
Bukan siapa-siapa saya.
Tapi kenal kan?
Pada saya.
Sepeda saya ya?
Saya mau ngejar orang yang nyuri sepeda dia.
gak punya sebenar
Saya nggak bisa ngejar pencuri sepeda kamu.
Esnya aja tumpah.
Itu bukan urusan saya.
Lagi pengen es.
Pakai teh manis dong.
Kenapa tadi nggak bilang es teh manis?
Otong abis disunat, emangnya udah kering?
Burungnya udah kering.
Yang di dalam sarung.
Takut dipatok ayam.
Nih, es teh manisnya.
Anterin ke rumah ya.
Pegangin sarungnya biar nggak nempel.
Saya bukan manggil pembantu.
Otong jatuh, burungnya berdarah.
gak ada yang cakap
Yang nyetir bajai siapa?
Ya Kang Parman.
Susah kalau nyetir sambil mangku otong.
Kenapa Akang turun?
Yang tadi makan di warung Lilis juga udah nggak ada.
Jangan-jangan sepedanya ada yang ngambil.
Jangan-jangan yang ngambil yang tadi makan di warung Lilis.
Nyari yang ngambil sepeda otong.
Anterin Otong dulu aja.
Ngejar yang bawa sepeda ya?
Ini lagi ngejar.